Ini baru yang namanya rejeki.
Bu, Esa nggak mau makan uang pemberian orang dengan cara ibu menipu.
Eh, jangan sok pinter kamu ya.
Kamu emang makan dari mana?
Kamu jualan bakso aja bangkrut gara-gara kamu, tau gak?
Tapi Bu, Elsa takut Allah marah sama kita.
Udah diem deh.
Sekarang kamu beresin.
Nak, bangun, nak. Nak, bangun, nak. Ya.
Ayo, Bu. Cepet jalannya.
Pakai dilihat segala.
Anak bikin sial juga.
Ya udah jangan cepet-cepet kayak gitu.
Ke mana sih, Pak?
Nggak ada orang.
Kami kemari mau ngeliat anak Tommy.
Jangan kira akan menerima kamu.
Bu, ini ada sedikit titipan dari ibu-ibu pengajian, Bu.
Bapak, Ibu masuk.
Bu, Pak, misi dulu, saya tinggal ke dalam ya.
Sepertinya Bapak pernah lihat anak ini, Bu.
Iya, Pak, kayaknya.
Itu sepertinya anak yang
Tempo hari hampir tertabrak sama bapak, Bu.
Benar hampir bikin sial waktu itu, Pak.
Bu, udah.
Aduh.
Ini ada sedikit uang untuk membantu kamu mengurus jenazah.
Makasih ya, Pak ya.
Sebaiknya jenazah anak kamu segera dimandikan dan dimakamkan.
bapak ibu mau pergi
Pak.
bapak ibu mau pergi
Saya nggak mau anak saya dikubur.
Lebih baik kalian pergi semua dari sini.
Hei, ngapain sih pakai teriak-teriak segala?
Tanpa kamu usir juga kami akan pergi.
Ayo Pak, kita nggak perlu lama-lama di sini.
Bu, sebentar.
Apa lagi sih, Pak, Bu?
Aku kan udah bilang.
Aku nggak mau anak aku dikuburin.
Marlina, dosa kamu.
Ayo, Pak, kita tinggalin aja.
Ayo, udah kalian pergi aja deh.
Aku nggak mau, Pak. Bu, udah kalian mending pergi aja, pergi, pergi, pergi.
Aku gak mau anak aku dikuburin.
Ibu-ibu, udah bubar aja, nggak usah diurusin. Anak pembawa sial.
Iya. Aku ada ide. Berarti kita harus pindah dari rumah ini setelah uang ini terkumpul banyak.
Ngapain dibuka? Tutup lagi. Tutup.
Makanya tuh kok bilang jangan.
Saya bersama warga turut berduka cita sedalam-dalamnya ya.
Warga ada sedikit uang untuk membantu warga kami yang kurang mampu.
Insya Allah bisa membantu meringankan beban Ibu Mardinah.
Makasih banyak, Pak RT.
Tapi saya mohon Pak RT, anak saya dikubur besok ya Pak RT ya.
Saya masih mau sama anak saya, Pak RT.
Saya yang tanggung jawab dosanya, Pak RT.
Baiklah, kalau begitu saya pamit dulu ya.
Ini baru yang namanya rejeki.
Bu, Esa nggak mau makan uang pemberian orang dengan cara ibu menipu.
Heh, jangan sok pinter kamu ya.
Kamu emang makan dari mana? Hah?
Kamu jualan bakso aja bangkrut gara-gara kamu, tau gak?
Tapi Bu, Elsa takut Allah marah sama kita.
Papa.

Sekarang kamu beresin pakaian-pakaian kamu.
Karena nanti malam kita bakalan kabur dari sini.
Ayo cepetan sebelum ada warga.
Gak usah lama-lama.
Jangan sampai nanti ada warga yang lihat.
Aduh, mulut kamu tuh ya.
yang penting kita sudah punya uang banyak
Silahkan buka ini kuncinya.
Makasih banyak, Bu.
Permisi, Bu.
Sekarang saatnya kita cari uang lagi.
Kamu harus pura-pura mati.
Gak mau, Bu.
Esa nggak mau pura-pura mati lagi.
Kamu tuh harus nurut apa kata ibu.
Kalau nggak mau ya udah nurut.
Mana sih tuh anak?
Elsa terpaksa pergi dari rumah.
Si Eza, anaknya Bu Marlina.
Bantu, tolong bantu. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan. Tolong bantu, tolong bantu.
Assalamualaikum.
Bu Marlina harus sabar.
Dan tidak baik menangisi Eza.
Eza sudah tenang.
Sebaiknya kita mandikan Eza.
Lalu segera kita makamkan ya, Bu.
Tolong bantu bawa ke dalam. Iya, Pak.